Pak Bram yang terhormat.
Kasihan sekali nasibmu jadi seperti ini.
Kalau saja kamu tidak terlalu percaya sama istri kamu.
Mungkin kejadiannya nggak akan seperti ini.
Dan aku juga gak akan kehilangan anakku secara sia-sia.
Sudah menceritakan semuanya.
Jadi kamu lebih membela dia daripada Papa.
Lebih baik kamu pergi.
Kamu pergi dari sini.
Kamu! Pergi!
Pertunjukan pun
Selesai.
Dan Cinderella pun.
Jadi upik abu.
Ternyata mama juga gak nyangka ya.
Ngusir dia dari rumah ini.
Kamu masih inget kan?
Jalan keluar rumah ini.
Kalau kamu lupa, tanya aja sama Bi Ija.
Hati-hati ya.
Sebaiknya nggak usah deh, Pak.
Kenapa Bibi ngomong begitu sih?
Darah daging saya.
Maaf ya, Pak.
Sebenarnya saya udah lama pengen ngomong sama Bapak.
Bahwa dia bukan Saskia, Pak.
Non Saskia sudah meninggal.
Saskia meninggal, Bi.
Terpleset di kolam.
Saat main ban sama Mas Rey.
Itu.
Siapa?

Papa kenapa?

satu dua tiga

Dokter pribadi Bapak bilang.
Waktu Bapak pingsan.
Kamu ada di situ.
Bapak sudah tahu, Bu.
Kalau Non Saskia sudah meninggal.
Jadi kamu udah ceritain semua.
Ke bapak kamu udah ceritain.
Bija tuh jadi pembantu sok tau banget.
Siapa yang saudara?
Elsa, sudah saatnya kamu mengakhiri semua ini. Dan
Sudah saatnya kamu jujur.
Ma, dia siapa, Ma?
Rey, Mama minta kamu pergi dari sini.
Reh, Mama minta kamu pergi dari sini.
Mama mau bicara sama dia.
Elsa, aku dengar Saskia dapat warisan.
Nggak ada warisan.
Kamu gak usah bohong.
Kalau kamu bohong.
Sekarang juga aku akan menghadap Bram.
Dan mengatakannya sebenarnya kalau Saskia itu bukan anaknya.
Dan kamu tahu?
Saskia nggak akan mendapatkan warisan sedikit.
Kamu yang udah buat aku gila.
Aku gak mau ngeliat muka kamu lagi.
Aku minta kamu.
Bibi, Bapak lagi dirawat di rumah sakit, Neng.
Neng segera ke sana, Neng.
Kenapa, Bi?
Cepetan Neng ke sana, Neng.
Maaf, Bibi nggak bisa bantu ya.

Saja kamu tidak terlalu percaya sama istri.
Ini. Dan aku juga gak akan.
Secara sia-sia. Kamu tahu, Saskia itu anak siapa?
Saskia itu anak kandungku.
Dia akan menerima warisan dari kamu.
Dan aku ayahnya.
Karena dia sudah meninggal.
Jadi akulah ahli warisnya.
Kalau sampai kamu tidak melakukan itu untukku.
Oksigen ini akan aku tarik.
Dan kamu akan mati.
Hei, apa yang kamu lakukan?
Kenapa bisa jadi kayak gini?
Saudara kami tangkap.
Apa ini, Pak?
Saudara terlibat penjualan barang gelap secara online.
Pak, bukan saya, Pak. Bukan saya yang melakukan itu, Pak.
Diam kamu. Nanti dijelaskan di kantor.
Pak, saya cuma korban, Pak.
pak ampun pak lepaskan saya
Lepaskan saya. Dari kantor. Saya bilang jalan.
Maaf, Bu, surat ini tidak sah.
Karena tanda tangan Saskia beda dengan tanda tangan yang sebelumnya.
Maksudnya? Beda gimana, Pak?
Jadi anak kecil itu mempermainkan.
Gara-gara anak kecil itu, semua impian aku jadi buyar-buyar.
Sudah sebentar lagi.
Di depan mata aku bisa mendapatkan apa yang aku inginkan.
Saat tiba nafas di ujung hela.
Mata tinggi tak sanggup bicara.
Mulut terkunci tanpa suara.
Bila tiba saat berganti dunia.
Alam yang sangat jauh berbeda.
Siapkah kita menjawab?
Meski ada yang mengakui kamu sebagai darah dagingnya.
Tapi kamu tetap anak papa, Nak.
Papa tidak mengetahui tentang semua ini.
Kamu sudah begitu baik dan perhatian.
Terima kasih ya.
Kamu udah mengisi hari-hariku.
Menjadi lebih baik.
Kamu masih manggil saya papa.
Karena saya ingin mengangkat kamu sebagai anak saya.
Panggil Yuda kemari.
Papa ingin kenal lebih dekat sama dia.